Jika Lebaran identik dengan pulang kampung, maka bagi warga asli Jakarta atau buat mereka yang memang tidak sempat untuk mudik,
Mengunjungi dan menghabiskan sisa waktu libur Lebaran di mal dan pusat perbelanjaan masih menjadi salah satu destinasi yang favorit.
Ayo kita cari tahu bersama-sama kenapa sih alasannya lebih memilih untuk berkunjung ke mall.
Enggak sih, tadi kita sempat ke atas aja ke tempat permainan anak. Foto-fotonya aja sih yang lebih bagus ya untuk shoot fotonya.
Mungkin karena ini mallnya ada tamannya gitu, terus lumayan dekat lah dari tempat nginep gitu.
Ketika jalan-jalan di Jakarta lenggang pada libur Lebaran, kawasan mall justru sebaliknya.
Melihat banyaknya pengunjung, pengelola memperpanjang event Ramadan hingga akhir masa cuti bersama.
Seperti mal di Jakarta Pusat ini yang dipadati pengunjung khususnya di tempat-tempat makan.
Pengelola mal juga menyediakan spot foto dan cetak foto gratis.
Yang cukup nyaman, aman ya. Mau apa pun kita di mall ini semuanya ada ya kan.
Bagi pengunjung yang membawa anak, ada beragam aktivitas di arena bermain.
Jadi masih ada dekorasi Ramadan yang bisa dinikmati oleh para pengunjung.
Berikut kami juga masih memiliki program sosial media, post-post.
Win, para tenan kami juga masih banyak yang menawarkan promo-promo menarik.
Sampai dengan libur Lebaran berakhir.
Selain banyak aktivitas yang bisa dilakukan, suasana dan fasilitas juga bisa memikat pengunjung.
Mal di kawasan Jakarta Barat ini menyediakan area terbuka yang luas.
Area terbuka ini memang sering diisi dengan acara yang menarik.
Selama bulan Ramadan hingga Idul Fitri, mal yang mengizinkan pengunjung membawa hewan peliharaan ini.
Menghadirkan beragam kreasi kuliner loh.
Kebanyakan orang mengambil cuti sampai dengan liburan nanti tanggal 1 Mei.
Jadi ini pasti akan ramai terus sampai tanggal 1 Mei.
Libur Lebaran memang tidak melulu wisata ke luar kota.
Mengisi liburan di mal juga menyenangkan bagi keluarga.
Di Jakarta masih banyak mal lain yang juga mengadakan event khusus libur Lebaran. Mas, saya mau oke, Mas. Oke, terima kasih banyak, Mas.
Nah, bagi Anda semua yang memang tidak sempat untuk pulang
Kampung dan kehabisan ide nih, mau berlibur ke mana lagi.
Mengunjungi mal dan pusat perbelanjaan yang ada di Jakarta bisa menjadi salah satu destinasi yang menarik bagi Anda semua.
Bajak laut berkelana mencari harta, yuk kita semua habiskan sisa libur Lebaran di kota Jakarta.
Rafis Arinugraha, Angga Cita Kesuma, Jakarta.